Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita sekalian.
Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Saudara-saudara sekalian, sebagai insan yang bertakwa,
Marilah kita tidak henti-hentinya memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Tuhan Maha Besar, Tuhan Maha Kuasa.
Hanya kepadanya lah kita berdoa dan hanya kepadanya lah kita meminta pertolongan.
Salawat dan salam kita umat Islam menyampaikan kehadirat junjungan kita.
Baginda Nabi besar Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang telah memberi kepada kita agama dan peradaban.
Saudara-saudara sekalian, yang saya hormati dan yang saya banggakan.
Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia, Bapak Hasyim Asy'ari.
Beserta seluruh jajaran KPU.
Ketua Bawaslu Republik Indonesia Bapak Rahmat Bagja.
Beserta seluruh jajaran Bawaslu yang saya hormati.
Ketua Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Beserta seluruh jajaran DKPP yang hadir.
Yang saya hormati Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Pimpinan DPR yang hadir.
Ketua Komisi 2 Pak Doli Kurnia.
Menko Polhukam Marsekal TNI Purnawirawan Hadi Tjahjanto.
Menteri Dalam Negeri Jenderal Polisi Purnawirawan Tito Karnavian.
Yang mewakili TNI, Polri, dan Kejaksaan Agung yang saya hormati.
Saudara Gibran Rakabuming Raka.
Para ketua umum partai politik.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Golongan Karya.
Saudara Airlangga Hartarto.
Ketua Harian Partai Gerindra.
Saudara Agus Harimurti Yudhoyono.
Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia.
Ketua Umum Partai Gelora.
Ketua Umum Partai Bulan Bintang.
Saudara Yusril Iza Mahendra.
Ketua Tim Kampanye Nasional Prabowo Gibran.
Saudara Anies Rashid Baswedan.
Dan Saudara Muhaimin Iskandar.
Calon presiden dan calon wakil presiden pasangan.
Hadirin yang saya hormati dan saya banggakan.
Yang diberikan kepada saya untuk menyampaikan.
Diamanatkan oleh Undang-Undang Dasar kita.
Sistem kenegaraan, sistem politik yang telah kita pilih.
Bahkan yang dipilih oleh pendiri.
Di mana kedaulatan ada di tangan rakyat.
Kita telah menjalankan proses ini.
Di antara tiga pasangan calon telah kita lakukan.
Yang tajam di antara kita.
Inilah yang diharapkan oleh bangsa dan rakyat kita.
Debat kadang-kadang panas.
Tapi satu hal saya kira yang
Pun, setajam apa pun, kita menyadari bahwa kita tetap satu rumpun, satu keluarga.
Besar, kita sama-sama anak bangsa.
Dan mungkin ada di antara kita.
Saya tahu senyuman Anda berat sekali itu.
Tapi ini yang dituntut oleh rakyat kita.
Tidak tajam dan tidak keras.
Dan saya terima kasih kepada Mas Anies dan.
Juga saya terima kasih sama Mas Ganjar dan.
Kita ingin yang terbaik untuk rakyat Indonesia.
Jadi saya ingin menyampaikan bahwa pertandingan.
Kesejahteraan, untuk membawa kemakmuran, untuk menghilangkan kemiskinan, untuk menghilangkan kelaparan, untuk menghilangkan korupsi di bangsa Indonesia.
Ini tuntutan rakyat. Kita harus bersatu. Kita harus rukun.
Sama-sama kita berjuang untuk dengan secepat-cepatnya kita membawa kebaikan, peningkatan.
Tidak boleh ada rakyat kita, anak-anak kita yang tertinggal dan tidak menikmati hasil kemerdekaan.
Saudara-saudara, itu pandangan saya.
Saya ucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia.
Saya akan buktikan bahwa saya akan bekerja, berjuang untuk seluruh rakyat Indonesia, termasuk yang tidak memilih saya.
Saya ucapkan terima kasih kepada seluruh penyelenggara pemilu.
Komisi Pemilihan Umum, Badan Pengawas Pemilu, Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Terima kasih kepada aparat TNI Polri.
Bapak Presiden Republik Indonesia.
Kepada Saudara Anies Baswedan.
Saudara Ganjar Pranowo dan Saudara Mahfud MD.
Terima kasih juga kepada seluruh partai pendukung.
Tokoh masyarakat, tokoh agama, alim ulama.
Tim hukum serta tim kampanye nasional.
Saudara-saudara juga rekan-rekan media dan pers.
Walaupun kadang-kadang pedas di telinga.
Tapi tetap kita terima kasih.
Kami mohon restu dari seluruh rakyat Indonesia.
Tentunya kami selalu mohon kekuatan.
Paradigma sekarang ini.
Mari kita berani mengatasi.
Yang masih banyak sulit.
Kita akan mencapai cita-cita.
Demikian yang saya sampaikan.
Akan dicatat oleh sejarah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.